Mbak, udah sabar ya.
Mbak, namanya rumah tangga itu kayak gitu. Kadang berantem, kadang akur. Nah, ini Mas Al lagi.
Kumat-kumatan nih, lagi sering marah. Nanti kalau udah sembuh kumatnya, pasti baik lagi ke Mbak Andin.
Ya Mbak ya, jangan sedih dong, Mbak.
Salah aku sama kamu tuh apa sih, Mas? Kamu gak bisa bawa mobilnya pelan-pelan.
Aku nggak tahu salah aku apa.
Aku tadi udah bahagia, Mas.
Apa yang tadi kita lakuin, aku bener-bener bahagia.
Aku pikir kamu punya perasaan yang sama seperti aku, Mas.
Gue gak bisa gini terus.
Lu nggak boleh cinta sama Andin, Al.
Masalahku apa, Mas?
Tolong kamu kasih tahu aja masalahku apa, Mas.
Jangan diam aja, Mas.
Salahku apa sama kamu?
masalah aku apa mas
masalah aku apa mas
Ini semua salah lo, Al.
Lo lemah, Al.
Lo buka hati ke dia.
Andin bukan wanita.
Sadar dong, Al.
Dia udah bunuh adik lo, Al.
Salahku sama.
Aku pikir hari ini hari kebaikan.
Kebahagiaan kita berdua, Mas.
Aku pikir.

Astagfirullahaladzim.
Mbak Andin kenapa nangis di sini?
Uya jadi ikut-ikutan sedih ya.
Mbak Andin berantem lagi sama Mas Al ya?
Aduh, Kiki tuh gak habis pikir deh sama Mas Al.
Kalau bisa Kiki pukul, Kiki pukulin, Mbak.
Mbak Andin yang sabar ya.
Mbak, udah sabar ya.
Eh mbak, namanya rumah tangga itu kayak gitu.
Nah, ini Mas Al lagi kumat-kumatan nih, lagi sering marah.
Nanti kalau udah sembuh kumatnya.
Pasti baik lagi ke Mbak Andin.
Ya mbak ya jangan sedih dong.
Lebih baik gue hindarin Andin dulu.
Gue harus bisa kembaliin semuanya seperti niat awal gue.
Ya, siapa sih malam-malam?
Emang apartemen kamu kenapa?
Pengen jagain Rena sama mama aja malam ini.
Tapi kamar cuma dua.
Kamu mau tidur sama mama sama Reina?
udah tunggu sini ya
Gak biasa-biasanya Al kayak begini.
Kalaupun ada masalah soal kerjaan ataupun bisnis.
Dia nggak pernah sampai kayak begini.
Apa dia punya masalah sama pacarnya?
Aku tuh senang banget.